Waktu kita marah-marahan tuh.
Aku terasa tersiksa banget.
Aku sampai marah-marah sama nenek.
Aku ngerasa bersalah banget.
Kamu juga ngerasa tersiksa?
Iya, aku juga sedih banget.
Bukannya kamu senang dianterin sama cowok.
Apa tuh yang lebih kaya.
Baik sih, tapi nggak.
Gak ada artinya buat aku.
Tunggu, terus udah gitu ya.
Kalau menurut aku.
Sakti tuh deketin aku cuma karena dia tuh baru putus aja sama Judit.
Iya, dia abis putus sama Judit.
Terus deketin aku deh.
Kamu juga dong, pelarian.
Enggak, gue udah bilang enggak.
Sakti tuh gak ada apa-apanya.
Sekarang.
Aku udah tahu.
Asal usul foto Cahaya kenapa bisa di dompet aku?
Jadi ternyata itu si Judit yang taruh fotonya Cahaya di dompet aku.
Si Darwin, dia ngeliat fotonya Cahaya di handphonenya.
Foto yang persis sama.
Kok bisa sih, kenapa ya tuh orang tuh kok.
Kayak sengaja banget ya mau bikin kita berantem.
Kini sentimen banget loh sama aku, Kak.
Denger ya, asal lo tahu.
Dari dulu Sakti itu terobsesi sama Talita.
Dari dulu terobsesi.
Apa aku ceritain ke Talita soal kata-kata Judit yang aneh itu ya?
Ah, enggak deh, enggak deh.
Aku baru aja baikan sama Talita.
Itu jadi kacau lagi.
Nggak deh, nggak deh, nggak deh.
Ya itu kayaknya ya dia sentimen sama kamu karena mungkin.
Kamu cantik dan dikagumi sama.
Di norak banget.
Ya. Es krim ya. Pak.
ayah es krim ya
Gue bukain ya.
Ini enak gak?
Nah, abangnya ini yang paling spesial nih.
Yuk. Oke, makasih.
Ini ayah buat lo nih.
Iya.
Sini ya.
Kamu kok bawa aku ke sini sih, Sat?
Ya, seru lagi di sini kan ya, lihat.
Ada tukang jajanan, ada bakmi, ada tukang es, ya kan?
Seru nggak di sini?
Ya, seru sih.
Aduh, seumur-umur gue belum pernah nih pacaran ke tempat kayak begini nih.
Seru juga kali ya.
Gue punya teka-teki nih buat lo nih.
Harusnya aku senang karena Nontalita dan Raka udah baikan lagi.
Tapi kenapa aku malah pengen nangis begini?
Garing ya gue ya?
Ya gue udah tahu garing, kenapa diomongin sih?
Ya ampun, Ayah.
Lo sedih banget sih kayaknya.
Gua ajak teka-teki lo nggak nyambung.
Kami mengharapkan ada salah satu sukarelawan yang ingin bernyanyi dan bergoyang dengan kami.
Mungkin dari Mas atau bahannya di sana.
Ini dia nih yang gue butuhin.
ayah pasti denger
Pasti terhibur.
Selamat siang Bapak Ibu semuanya.
Saya mau ini nyanyiin sebuah lagu nih buat temen saya.
Lagi sedih banget hari ini.
Bapak ini sebenarnya nyariin Erwin apa enggak sih?
Malah Papa udah pasang iklan di koran.
Sebentar lagi di TV.
Koran itu lama, lambretta, very slow, slow, you know. Saya
sewa detektif dong

Papa juga udah pasang orang-orang Papa buat cari informasi tentang Erwin.
Indah, Mama tenang aja.
Sebentar lagi juga informasi akan masuk.
Ya, tenang aja, tenang.
Anak hilang kok nggak ada usahanya.
Lama-lama istri hilang juga nggak peduli.
Asik gue baca koran tuh udah gak inget apa-apa lagi.
Istri ngomel, istri ngomong juga nggak dengerin.
Kecuali kalau udah ayah ngomong ratusan juta, Pak.
Minta 400 juta.
Nggak ada masalah duit.
Nggak ada, nggak ada, nggak ada. Ih, kan susah.
Lahir emang udah pelit.
Apalagi yang mau kerjain coba.
Semua kerjaan udah rapi.
Pembantu juga udah rapi.
I tahu, I.
I tahu apa yang I bisa lakuin.
And pasti seru.
Si Raka nggak ada.
Cahaya nggak ada.
Talita juga nggak ada.
Aduh, iseng amat sih nih.
Aku mau kerjain si Elga.
Aku mau balas dendam kemarin dia ngelemparin aku.
Pakai tanah merah sama pupuk-pupuknya itu.
Mama.

I kesel and.
Perang you. I nggak ngerti kenapa you mesti kembali lagi pacaran sama si Raka itu.
You tahu itu si neneknya itu gila. Crazy, you know. Itu berarti Raka bisa tiba-tiba.
Wah, crazy juga. Huh, ada keturunan gila. You jangan mikirin cinta aja dong.
Mikirin masa depan. Keturunan you. You mau punya yang gila, yang crazy?
You mau you? Ah, mendingan you kembali lagi sama selingkuhan you yang kaya raya.
Yang punya otokar itu loh, yang merah itu loh.
Pikirin masa depan. Mama juga deh pikirin masa depan Mama.
Maksudnya, Mama itu lihat aja sampai sekarang masih ngapain?
Main pistol-pistolan air. Pistol gede ini. Berantem sama nenek-nenek.
Aduh, kayak anak kecil Mama lihat umur. Nih, Mama tuh udah mulai tua.
Oh, I nggak suka ini.
Pipi Mama udah makin kempot lama-lama ngalahin nenek.
Peot yang mama suka berantem bareng itu.
Terus udah gitu, coba ingat-ingat, umur mama itu udah mulai memasuki usia.
You jangan sebut umur you.
You nggak sadar you sekarang sedang berhadapan sama orang yang memegang senapan.
You berani, you. You memang anak I.
Tapi kalau soal umur, I nggak peduli anak, I nggak peduli bapak, I nggak peduli keluarga.
I bisa semprotin you sampai you basah you.